Kita beralih ke informasi lain.
Pelayanan tak biasa terhadap narapidana korupsi.
Di dalam lembaga pemasyarakatan kembali terjadi.
Para narapidana korupsi diduga dibuatkan saung-saung khusus.
Tempat mereka bertemu dengan keluarga mereka.
Namun pihak lapas membantah dugaan tersebut.
Saung-saung ini bukan berada di pinggir pantai.
Ataupun di sebuah rumah makan.
Saung-saung ini berada di dalam lingkungan.
Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin, Jawa Barat.
Keberadaan 36 saung inilah yang kini menjadi sorotan publik.
Saung-saung tersebut diduga dibangun secara khusus.
Untuk para narapidana korupsi yang berada di Lapas Sukamiskin.
Selain 36 saung, pihak lapas juga menyediakan sejumlah fasilitas.
Seperti lemari pendingin serta alat masak.
Kepala Lapas Sukamiskin menyatakan.
Saung-saung tersebut diperuntukkan bagi seluruh warga binaan.
Dan keluarganya yang datang untuk menjenguk di lapas.
Ini menjadi lokasi alternatif pengganti ruang.
Tunggu yang terbatas.
Namun, ia tidak mengetahui alasan pembangunan.
Dan asal dana pembangunan 36 saung tersebut.
Elit, eksklusif. Tapi kalau ada juga pendapat orang.
Ya itu saung biasa aja, sama dengan saung yang di luar.
Itu kan persepsinya kan masing-masing ya.
Ya begitu. Jadi masalah saung yang istimewa.
Peluk dan sebagainya. Ya tidak seperti itu.
Kalau di saung itu.
Mungkin ada, katakanlah, karena di sana juga ada kantin.
Ya tentu ada kulkas. Ya.
Tentu ada untuk masak apa namanya Indomie.
Kan ada, bisa kan wajar gitu kan.
Ya nggak tahu juga saya.
Kan di sini saya baru 4 bulan.
Tapi yang jelas ya.
Yang jelas selama saya di sini.
Alhamdulillah nggak ada lagi yang bikin-bikin saung.
Selain keberadaan saung,
Kasus narapidana yang bebas keluar masuk untuk pelesiran.
Juga menjadi masalah yang terjadi di Lapas Sukamiskin.
Freddy Bangun, Bandung.
Bukan pertama kali kabar seorang narapidana bisa keluar masuk penjara.
Dengan mudah terdengar publik.
Kali ini sejumlah napi kasus korupsi diduga bisa plesiran.
Dari Lapas Sukamiskin, Bandung.
Mereka berdalih izin berobat untuk bisa keluar penjara.
Tim Kementerian Hukum dan HAM tengah melakukan investigasi.
Menindaklanjuti dugaan narapidana kasus korupsi.
Yang pelesiran keluar Lapas Suka.

Sejumlah terpidana korupsi seperti Anggoro Wijoyo.
Yang terjerat kasus korupsi di Kementerian Kehutanan.
Mantan Wali Kota Bekasi Muhtar Muhammad.
Mantan Wali Kota Palembang Romi Herton.
Dan mantan Bupati Bogor Rahmat Yasin.
Diduga bebas berseluruhan keluar lapas.
Para terpidana tersebut diduga bisa mudah keluar lapas.
Dengan menyalahgunakan izin berobat ke rumah sakit.
Selain pelesiran, para narapidana Lapas Sukamiskin.
juga diduga menyediakan pelesiran ke rumah sakit
Mewah di dalam penjara.
Terkait terungkapnya dugaan ini,
Kepala Lapas Sukamiskin menyatakan siap mundur dari jabatannya.
Jika terbukti terjadi pelanggaran.
Kami pada prinsipnya itu kan tergantung pimpinan.
Memang harus siap ya.
Kalau memang benar, kalau itu memang ya siap.
Masa kita menolak kalau memang udah perintah pimpinan.
Pengungkapan napi yang bisa keluar masuk penjara memang bukanlah isu baru.
Demi menangani pelanggaran yang terjadi,
Pemberian izin kepada narapidana harus diperketat.
Ya, isu-isu seperti itu kan bukan isu baru.
Apa yang terjadi di Kalapas Sukamiskin.
Itu terjadi di lapas-lapas lain di seluruh Indonesia.
Saya mendorong Dirjen Lapas maupun Menteri Hukum dan HAM.
Untuk memberikan kesempatan kepada Kalapas ini untuk memperbaiki.
Tapi kalau tidak sanggup ya tidak ada jalan lain mesti diganti.
Ya, harus ada penerapan tindakan yang tegas misalnya.
Saya kemarin sudah mendengar bahwa saung-saung itu kemudian dibongkar.
Itu udah langkah yang bagus.
Tinggal memperketat aja izin-izin keluar.
Satu kasus pelesiran napi korupsi yang sempat menghebohkan publik.
Adalah terpidana kasus pajak dan pencucian uang.
Gayus Tambunan, yang berulang kali terungkap berada di luar lapas.
Berstatus mendekam dalam penjara, Gayus bahkan pernah tertangkap kamera.
Tengah menonton pertandingan tenis di Bali.
Hingga berwisata ke luar negeri. Agus Firmansyah, CNN Indonesia.